Sebuah video eksperimen sosial menjadi viral di media sosial.
Video yang menampilkan dua perempuan bercadar dan seorang laki-laki dengan penutup mata ini mendapat perhatian warganet.
Video yang diunggah oleh akun YouTube Ahmad Zaki tersebut menampilkan eksperimen sosial.
Yang dilakukan oleh seorang pria dan dua perempuan bercadar dengan memegang kertas bertuliskan "Peluk saya jika merasa aman."
Terlihat banyak pejalan yang melintas tak segan memeluk ketiganya.
Eksperimen sosial ini diketahui dilakukan di sebuah pusat belanja di Jakarta Selatan.
Aksi teror yang terjadi beberapa waktu terakhir ini dinilai dapat menguatkan stereotip bagi orang-orang.
Yang mengenakan cadar dan celana gantung yang diidentikan.
Dengan pelaku teror. Video berdurasi 6 menit itu telah ditonton lebih dari 70.000 kali di laman YouTube.
Banyak warganet yang turut menyebarkan video ini pada akun Twitter mereka.
Beberapa warganet pun berkomentar video ini membuat mereka terharu.